Dan informasi Good Morning kali ini kita buka dari informasi tentang polisi yang menangkap seorang pria.
Yang diduga menyebarkan hoaks atau berita bohong mengenai penculikan anak di kawasan Cipongkor, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Ya, pria tersebut menyebarkan foto yang dikatakannya adalah pelaku penculikan.
Padahal foto yang dia unggah tersebut adalah salah satu pasien di rumah sakit tempat ia bekerja.
Pada 31 Maret lalu, Angga Permana menyebarkan berita bohong atau hoax mengenai penculikan anak.
Di akun Facebooknya, Angga mengunggah dua buah foto yang dikatakannya sebagai pelaku penculikan anak.
Akibatnya, warga pun resah termakan berita bohong.
Ketika diperiksa petugas Polres Cimahi, Angga mengaku hanya iseng.
Meski menurutnya tujuan memposting berita bohong itu adalah untuk memperingatkan para orang tua.
Untuk selalu waspada dan menjaga anaknya.
Dua foto yang diunggahnya adalah foto dua pasien di Rumah Sakit Umum Kabupaten Bandung Barat tempatnya bekerja.
Di media sosial Facebook pada tanggal 31 Maret saya mengupload gambar hoax dan kejadiannya itu tidak benar.
Berarti benar, Mas menyampaikan informasi yang tidak benar.
Yang tidak benar, ya.
Kepada keluarga korban dan semua masyarakat, mungkin semua jadi resah.
Kita sudah amankan saudara A, kemudian kita lakukan penyelidikan dan interogasi untuk mendalami motifnya itu apa.
Karena perbuatan ini adalah perbuatan yang tidak baik ya.
Berita tentang penculikan anak memang sangat meresahkan.
Para orang tua.
Berulang kali polisi menyatakan bahwa berita tersebut tidak benar, tetap saja membuat warga panik.
Dan kadang ada yang bertindak sendiri tanpa menyelidiki lebih lanjut kebenarannya.
Seperti yang terjadi di Tasikmalaya pada 25 Maret lalu.
Warga Puspahiang, Tasikmalaya mengeroyok seorang pria yang diduga melakukan penculikan.
Padahal pria yang tak dikenal itu adalah seorang pengidap gangguan jiwa.
Dan dugaan tersebut hingga kini.
Tidak terbukti.
Di Surabaya tersebar sebuah rekaman kamera pengawas atau CCTV.
Yang memperlihatkan seorang wanita yang ditangkap karena diduga menculik seorang anak sekolah.
Tidak ada bukti.
Namun wanita itu sempat dipukul warga yang marah.
Peristiwa itu kemudian memancing sejumlah orang tua murid untuk menunggui anak mereka selama sekolah.
Di SD Kaliasin 1 Surabaya, sejumlah orang tua murid bahkan rela menunggu hingga 6 jam.
Atau hingga anak mereka selesai sekolah.
Ya, menunggu mulai pagi sekarang, mulai pagi mulai berangkat sampai pulang. Gitu.
Ya, akhirnya saya menunggu mulai pagi, mulai ngantar pagi sampai pulang sekolah.
Padahal pulang sekolah jam 2-an gitu saya tunggu aja.
Polisi sudah mengecek kebenaran berita-berita penculikan di media sosial.
Sejauh ini, informasi seputar penculikan tidak benar.
Namun mereka juga tidak mau menganggap remeh agar tidak kecolongan.
Warga agar tidak khawatir secara berlebihan.
Apalagi sampai main hakim sendiri.
Jika Anda melihat orang yang mencurigakan, segera lapor ke polisi.
Julung Sintawati, CNN Indonesia. Nah, itu intinya ya. Khawatir boleh, tapi jangan berlebihan.